Kita ke informasi lain, menyandang sebagai tanah toleransi beragama.
Azerbaijan tidak hanya mencerminkan toleransi sesama agama dengan berbeda aliran.
Namun, Azerbaijan juga memiliki kegiatan meja Ramadan atau berkumpulnya komunitas Muslim dan non-Muslim untuk berkumpul dan berbagi roti satu sama lain saat bulan suci.
Lalu bagaimana suasana Ramadan di tengah pandemi?
Sudah bergabung dengan kami Duta Besar RI untuk Azerbaijan, ada Husnan Bey Fananie.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore, Pak Dubes.
Selamat sore, Mbak Tiffany.
Sehat ya Pak ya?
Waalaikumsalam warahmatullahi. Sehat, alhamdulillah.
Pak, Azerbaijan kan sudah memperpanjang lockdown ya sampai dengan 31 Mei ya Pak ya.
Artinya kita melihat bagaimana warga di sana, Pak Dubes, warga negara Indonesia yang juga ada di sana.
Melewati bulan ke bulan.
Kemudian khususnya bulan suci Ramadan ini menjalankan ibadah bulan suci di tengah pandemi.
Sampai dengan masa lockdown yang masih akan berakhir nanti 31 Mei.
Ya, kita sudah cukup lama ini Mbak lockdown di rumah saja.
Dan hari ini tanggal 4, kebetulan pemerintah Azerbaijan sedikit melonggarkan lockdown tersebut.
Walaupun masih berlangsung sampai tanggal 30 Mei.
Jadi hari ini kami kantor semuanya masuk.
Seperti normal, seperti biasa sebelum lockdown.
Namun kita tetap diminta untuk menjaga jarak, memakai masker ya kalau keluar.
Dan juga kita diminta untuk terus keluar dengan izin.
Jadi memang Azerbaijan sangat luar biasa penanganan lockdownnya dari mulai Maret, awal Maret kita sudah di lockdown.
Mbak, termasuk penerbangan sudah tidak ada lagi ke Baku internasional yang masuk dan keluar.
Juga perbatasan-perbatasan dengan Iran, perbatasan dengan Turki, perbatasan dengan Georgia, maupun perbatasan dengan Rusia.
Semuanya benar-benar ditutup, tidak ada satupun orang yang masuk dan keluar.
Kecuali barang barang impor dan ekspor seperti kontainer yang masuk dari Turki, dari Iran.
Dari Moskow, dari Rusia, itulah yang bisa masuk ke Azerbaijan.
Tapi untuk manusia, untuk transportasi darat sama sekali ditutup.
Nah, di sini saya melihat bahwa Azerbaijan memiliki defense ya, apa namanya, pertahanan itu sangat kuat sekali.
Selain perbatasan dia tutup, juga semua institusi untuk semua bisa bekerja dari rumah.
Seperti kita di KBRI, KBRI juga kita baru masuk hari ini saya ada di kantor sekarang.
Alhamdulillah kita bisa komunikasi langsung dari kantor ini.
Jadi kalau kemarin atau kalau tadi pagi mungkin kita belum di kantor, Mbak.
Mbak Tiffany. Jadi luar biasa, tingkat kematian selama 2 bulan ini hanya 25 orang yang meninggal.
Kasusnya ada 1.900, tapi 1.444 itu yang sembuh dari penyakit itu.
Jadi tinggal sekarang yang ada di rumah sakit sekitar 466 orang yang terkena pandemi.
Oleh sebab itu pemerintah Azerbaijan.
Melonggarkan lockdown itu, orang bisa keluar dengan izin.
Orang bisa keluar dengan syarat.
Sampai menunggu lockdown berakhir tahun tanggal 30 Mei.
Begitu Mbak Tiffany.
Tadi Pak Husnan sampaikan walaupun sebenarnya lockdownnya masih sampai dengan akhir bulan Mei,
Tapi sekarang sudah mulai melonggarkan kebijakan-kebijakan atau kegiatan-kegiatan.
Artinya apakah mungkin aktivitas-aktivitas seperti yang biasanya dilakukan selama bulan
Suci Ramadan di Azerbaijan sendiri juga artinya masyarakat bisa lebih bernafas lah ya untuk melakukan gerak.
Untuk beraktivitas ibadah ibadah Ramadan.
Apakah itu juga termasuk salah satunya?
Jadi gini Mbak, yang saya maksud tadi dilonggarkan itu ada syaratnya, banyak itu syaratnya.
Tidak termasuk ibadah.
Jadi ibadah tetap di rumah, Mbak.
Semua masjid ditutup dan tidak ada aktivitas keagamaan apa pun, Mbak.
Nah, sehingga kita terawih di rumah.
Ya sholat jemaah di rumah aja gitu dengan keluarga kita masing-masing.
Dan ini berlaku untuk seluruh negeri, Pak.
Seperti tadi Mbak katakan bahwa ada tradisi di bulan suci Ramadan.
Tradisi makan bersama, mengundang orang di sekitarnya.
Itu pun hari ini ditiadakan oleh pemerintah.
Jadi seluruh.
Rakyat pun Azerbaijan dilarang untuk mengadakan acara tersebut.
Termasuk acara Novruz.
Ini sebetulnya kemarin kita 2 bulan terakhir ini kita dalam keadaan Novus Novus itu acara atau festival bulan seni.
Itu sama sekali ditiadakan.
Sebetulnya kalau secara normal banyak acara-acara, banyak ritual, banyak festival yang dilakukan.
Yang tadi disampaikan.
Tentang makan bersama, tentang mengundang untuk makan roti bersama, tentang bagaimana kita menjamu orang di sini.
Karena tadi Azerbaijan juga negara multikultural seperti kita.
Dan Azerbaijan banyak belajar dari Indonesia tentang multikulturalisme dan pluralisme.
Ya, termasuk yang juga mungkin pastinya ya sangat berbeda di tahun ini adalah bagaimana.
Pak Dubes, kemudian warga Indonesia yang berada di Azerbaijan yang mungkin di tahun-tahun sebelumnya.
Punya ritual, punya tradisi seperti misalnya buka puasa bersama atau ada ibadah agama yang dilakukan bersama.
Tahun ini terpaksa ditiadakan.
Tapi bagaimana untuk suasana Ramadan tetap terasa antar warga negara Indonesia yang ada di sana gitu.
Bagaimana apa yang dilakukan Pak Dubes untuk warga-warga kita yang ada di sana?
Jadi memang benar, Pak.
Berbeda sekali tahun ini, saya tidak bisa mengundang warga, tidak bisa mengundang apa untuk buka puasa bersama.
Terawih bersama di Wisma Indonesia.
Kita tidak bisa mengadakan kegiatan tadarus bersama.
Tidak bisa mengadakan kegiatan tahajud bersama atau sahur bersama.
Yang kita biasa lakukan selama bulan-bulan suci Ramadan sebelumnya.
Namun tanpa mengurangi ini semua.
Komunikasi di antara kita, saling menyapa.
Saya kemarin di awal-awal Ramadan saya sempat, walaupun memang sesungguhnya tidak bisa kita lakukan.
Tapi ya saya sebagai duta besar di sini, saya harus menyapa WNI kita.
Ya, kurang lebih ada 160-an atau 140-an bertambah WNI kita di sini.
Jadi saya yang keliling, Pak.
Saya yang keliling ke beberapa.
Komunitas kita yang ada di Indonesia, yang Indonesia yang ada di Azerbaijan.
Di Baku, di kota Baku, di kota Kuba, di Kobala, di Ganja, di Langkaran.
Jadi saya yang datang.
Saya yang datang bersama tim dan menanyakan apa kekurangannya, apa bagaimana.
Karena mereka juga banyak yang selain lockdown mereka juga bukan PHK tapi diputuskan sementara hubungan kerjanya.
Walaupun mereka tetap diberi fasilitas.
Dari setiap tempat bekerja, namun mereka tidak bisa ke mana-mana.
Gitu. Oke, baik, terima kasih. Ya.
Jadi itu kegiatannya, Mbak.
Oke, baik, terima kasih Pak Dubes.
Sayang sekali waktu kita sangat terbatas.
Tapi terima kasih untuk sharing informasinya.
Semoga pandemi akan segera berakhir dan warga kita yang ada di Azerbaijan dan juga Pak Dubes sehat semuanya.
Terima kasih sudah bergabung dengan CNN.
Terima kasih Indonesia.
Sukses selalu. Terima kasih, Pak.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.